Karena Robi sudah dijodohkan.
Jadi saya datang ke sini sekalian mau pamitan sama mantan calon mertua.
Bukan begitu, Rob?
Ngomong asal jangan jeplak dong.
Tenang dulu, Pak Haji Muhyiddin, tenang dulu, tenang.
Haji Muhyiddin bisa bernapas lega.
Karena Robi tidak akan mengganggu Rumana lagi.
Karena Robi sudah dijodohkan sama Neng Lela.
Bukan buat pamer.
Lela, siapa yang mau pamer?
Ibu aja kita jalan sekarang.
Yaudah ya, ntar telat kita nih ah.
Waduh, damai bener ya Bu Hajah.
Iya nih, jarang-jarang loh.
Yang muda sama yang tua bisa akur begitu, ya.
Mentang-mentang habis dimanja terus dibeliin emas.
Luluh deh jantung hatinya.
Bu Haji, maksudnya apa tuh?
Yang muda sama yang tua akur.
Udah, Neng, udah, jadi.
Marah tuh kelihatannya.
Terang aja gue marah.
Anak gue sama mantu gue disindir-sindir terus.
Kita kan mau pengajian, kita nih mau cari pahala.
Bukannya dibuka sama dosen.
Kan selama ini Hajah Rodiah kagak ngasih konfirmasi ke kita.
Bener kagak sih?
Haji Sulam itu memang punya madu?
Tuh, tadinya manyun-manyun.
Eh, sekarang udah gandengan lagi sama si Sulam.
Itu berarti, Mak.
Si Sulam udah berusahanya untuk ngedamain berhasil.
Atika ini anaknya teman Bang Sulam.
Jadi nggak mungkin ayah diduain sama Bang Sulam.
Oh, jadi ini yang diomongin tuh Aye.
Dasar ya zaman sekarang.
Mau gosip, mau fitnah, kagak mandang orangnya ada di mana.
Eh, ibu-ibu denger ya.
Ayah ini kagak ada hubungan ape-ape sama Om Sulam.
Lagian pan.
Ayah ini udah ada calon pendamping.
Nggak usah dibahas di sini.
Kenyataan juga.
Menurut Imam Al-Ghazali dalam kitabnya.
Sedikitnya ada 10 macam penyakit hati dalam diri kita.
Dari semua penyakit hati yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali dalam kitabnya,
Hari ini kita akan membahas 4 penyakit hati.
Yang ada di dalam kitabnya Imam Al-Ghazali.
Yang pertama itu adalah.
Ria atau pamer.
Dan yang kedua.
Itu adalah ujub atau takjub.
Yaitu suka membanggakan diri kita sendiri.
Yang ketiga adalah takabur.
Sifat sombong, baik yang terucap maupun yang tidak terucap.
Dan yang keempat.
Ini adalah iri atau hasad.
Biasanya ibu-ibu iri dan hasad suka menjadi satu paket kan?
Tetangganya punya TV baru.
Langsung pengen punya TV baru juga.
Terus tetangganya baru beli mobil.
Langsung pada minta mobil sama suaminya.
Ya pokoknya iri itu sebenarnya nggak boleh.
Nggak boleh ada di dalam diri kita.
Karena itu adalah penyakit hati.
Rasanya kuping ayah makin pengeng udah dengerin gosip abang sama Atika.
Haji Maimunah sama tetangga yang lain masih tetap yakin.
Kalau Atika itu bini mudanya abang.
Lu mau badan lu kurus kering?
Cuman karena lu ngedengerin tuh gosip dari Haji Maimunah.
Kalau dia sih emang orangnya seneng banget.
Dia bisa nari-nari terus sebayang jalan.
Kalau kita sampai cerai.
Makanya bang, gimana caranya si Atika buru-buru kawin sama orang lain?
Katanya Mang Ojo.
Mau jodohin ponakannya yang punya pabrik tahu.
Assalamualaikum. Assalamualaikum, Pak Haji.
Ada apa lu ke sini?
Mau nagih hutang?
Kedatangan Robi ke sini mau ngasih tahu bahwa si Robi tidak akan mengganggu Rumana lagi.
Karena Robi sudah dijodohkan.
Jadi saya datang ke sini sekalian mau pamitan sama mantan calon mertua.
Bukan begitu, Rob?
Siapa maksud Mang Ojo?
Ngomong asal jangan jeplak dong.
Tenang dulu, Pak Haji Muhyiddin.
Haji Muhyiddin bisa bernapas lega.
Karena Robi tidak akan mengganggu Rumana lagi.
Karena Robi sudah dijodohkan sama Neng Lela.
Pak Haji Muhyiddin gak jantungan lagi.
Kamu jangan sembarangan dong.
Kelakuan lu begitu ya, Rob?
Ntar, Pak Haji.
Saya segera ke sana.
Saya harus ke kantor sekarang.
Nanti segera saya jelasin ke Pak Haji.
Gua sudah jelas.
Lu laki-laki yang gak punya pendirian.
Sudah pergi sana, urusin kantor lo.
Waalaikumsalam. Eh, Lela, terus lu kapan ketemu lagi sama si Robi? Hah?
Ya belum tentu lah, Kak.
Bang Robi entu memang sering nginep di rumahnya Pak Haji Sulam.
Tapi sering juga pulang ke Priuk.
Terus lo tau kagak apa hobinya dia?
Dia sukanya makanan apaan gitu.
Terus apalah pokoknya tentang dia gitu, lu ngerti gak?

Ya nggak.
Kak, Lela gak pernah nanya-nanya gituan.
Ya udah, mulai sekarang lu cari tahu dah.
Ya, semuanya tentang dia, oke?
Hayalan lu tuh jangan terlalu tinggi.
Kalau jatuh sakit.
Mau jatuhnya sakit kek.
Jadi gimana, Be?
Udah sempet ngobrol-ngobrol dong sama mereka.
Babe pasti udah nentuin tanggal dan bulan baiknya ya.
Justru sebaliknya, Ramadi.
Babe sama nyak lo nih udah sepakat.
Kalau rencana perkawinan lu kita batalin.
Ada masalah apa sih, Bu?
Babe sama nyak lu nilai.
Baru datang ke sini beberapa kali, ujuk-ujuk minjem duit.
Ya udahlah, Be.
Kalau emang mereka mau minjem duit 60 juta.
Kan Babe uangnya banyak.
ya udah lah be

Itu duit banyak.
Bukannya Babe udah nyiapin uang 300 juta.
Buat rencana resepsi pernikahan saya sama Rumana.
Iya kan, Be?
Apa artinya si B uang 60 juta?
Buat calon besan.
Lo bagaimana sih? Hah?
Tempo hari lu sendiri yang nentang.
Kalau perkawinan ini sebaiknya ditangguhkan.
kalau perkahwinan ini sebaiknya ditambuhkan

Itu kan tempoh hari.
Sekarang pikiran saya udah berubah, Be.
Kalau Rumana itu.
Pasti bisa jadi istri yang solehah.
Dan ibu yang baik buat anak anak saya.
Rumana itu mungkin baik.
Tapi orang tuanya.
Aduh, model kayak gitu.
Ibu gak yakin kalian itu bisa bahagia rumah tangganya nanti.
Kalau punya mertua kayak gitu.
Belum apa apa aja udah.
Iya, lagian nggak bagus.
Buat perkembangan anak lo.
Jadi kita masuk ke persoalan aja ini, Pak Haji ya.
Maksud dari kedatangan saya ke sini.
Kalau urusannya kemarin ya.
Jangan dimasukin dalam hati dong.
Anggap aja selesai.
Bukan, bukan itu.
Tapi ini masalah.
Perjodohan anak kita.
Yang tempoh hari kita bicarain.
Saya pertimbangkan ame keluarga nih.
Dan dengan cara yang mateng.
Juga demi kebaikan bersama nih, Pak Haji.
Kita batalin aja.
Dibatalin Pak Haji.
Apa kagak salah?
Ya, sekali lagi.
Mohon maaf, maaf sebesar-besarnya.
Terutama sama Neng Rumana nih.
Gak apa-apa.
Ya mungkin ini.
ya pak haji
Jalan.
ya pak haji
ya pak haji
Sama Awu.
Loh.
Pula.
ya pak haji
Menjalin.
ya pak haji
ya pak haji
ya pak haji
ya pak haji
Robi.
Enak aja.
ya pak haji
Ngomong.
Robi.
Itu udah.
Tunangin.
ya pak haji
ya pak haji
Lela.
ya pak haji
ya pak haji
ya pak haji
Apa sih?
Abah?
Masa.
telepon.
Suram.
ya pak haji